Apaan nih, Mas? Oleh-oleh buat kamu. Ya? Aduh, Mas, banyak banget bawanya, Mas. Ih, apa ini?
Aduh, buat siapa nih Mas bajunya, Mas? Itu semua kan buat kamu. Baju-baju kamu, baju
Anak-anak kamu kan semuanya sudah kelihatan kecil. Ini bagus ya?
Mas, banyak banget barangnya. Bapak jahat.
Bapak nggak adil. Ya Allah. Begitu berat.
あ。
Mohon.

Kepada hambamu ini keikhlasan, kesabaran, ketabahan. Ya.
Ya Allah.

Sayang, Ibu malam ini mau tidur di sini sama kamu ya.
Benci sama Bapak. Kamu nggak boleh ngomong seperti itu, sayang. Bagaimanapun juga, sekarang.

Banget. Padahal, Bu, ya, di belakang mereka tuh ada Bu Siti. Saya bener-bener bingung deh.
Sebenarnya gimana sih perasaan Bu Siti tuh?
Ih, kayaknya Bu Siti udah siap deh dimadu sama Pak Maman.
Mana ada sih perempuan yang mau dimadu? Kayaknya aja dia tegar.
Aduh, saya tuh kasihan ya sama Bu Siti.
Padahal apa sih kurangnya dia? Dia tuh baik, cantik, soleha lagi.
Emang dasar laki-laki, ngelihat jidat licin sedikit aja, langsung aja main sosor.
Asyik, Bapak bawa banyak oleh-oleh.
Sini, Mbak, biar saya yang bawain.
Apaan nih, Mas?
Oleh-oleh buat kamu. Ya?
Aduh Mas, banyak banget bawa.
banyak banget mas
Ih, apa ini? Aduh.
Buat siapa nih Mas bajunya, Mas?
Itu semua kan buat kamu.
Kan semuanya sudah kelihatan kecil.
Ini bagus.
Mas, banyak banget.
Bapak jahat. Bapak nggak adil.
Masa Tante ini dibeliin baju banyak?
Masa Sari cuma dibeliin boneka satu doang, jelek lagi.
Ada yang mau Ibu bicarakan sama Bapak?
Ya, bicara aja.
Ini soal Sari, Pak.
Sebelumnya ibu mau minta maaf.
Karena mungkin menurut Bapak ibu ini.
Tapi ibu perhatikan akhir-akhir ini.
Bapak ini udah mulai nggak adil, Pak.
Apa? Ngomong apa kamu? Nggak adil.
Gak ada yang bagaimana maksud kamu?
Sari itu cemburu karena Bapak lebih memperhatikan Erni dan anak-anaknya daripada dia.
Sekali lagi Ibu minta maaf.

Kamu ini benar-benar keterlaluan, keterlaluan kamu itu.
Emi itu kan baru saja jadi istriku.
Jadi ya wajar-wajar aja toh kalau aku itu memberi perhatian yang lebih sama dia.
Kita ini sudah satu keluarga.
Jadi kamu gak pantas ngomong seperti itu.
Sekali lagi Ibu minta maaf ya, Pak.
Kalau ibu bisa mengerti.
Tapi bagaimana dengan Sari, Pak?
Allah, Sari, apa-apa Sari.
Itu kan tergantung kamu cara memberitahu bagaimana.
Kalau kamunya nggak becus, ya akhirnya seperti itu.
Nanti ibu akan coba bicarakan masalah ini sama Sari.
Sekali lagi, Ibu minta maaf ya, Pak.
Ya udah, sekarang Ibu masuk dulu ya, Pak.
Tadi nggak sengaja aku dengar obrolan Mas sama Mbak Siti.
Ya, kalau memang kehadiranku di sini mengganggu.
Lebih baik saya.
Soal omongan tadi, kamu nggak usah masukin hati.
Mereka itu memang keterlaluan.
Dan kamu tidak usah mikir yang macam-macam.
Kalau mereka masih nyakitin kamu, lapor aja.
Biar aku tegur mereka.
Ada satu hal yang aku pengen bicarain lagi sama Mas.
Aku tadi kan udah pergi ke dealer.
Jadi besok siang mobil baru kamu akan diantar.
Terima kasih, Mas.
Aku tambah cinta sama.
Jangan bikin bangun.
kamu siap barangnya ya mas
Ini di sebelah mana, Bu? Sebelah situ.
di sebelah situ
Cepetan, cepetan, Tan, Tan.
Itu yang ini.
itu yang ini
Pipi taruh sini aja.
Sini, Bu, ya. Tolong ya karpetnya.
Itu tolong yang jelek-jeleknya, Bang.
Buangin ke belakang nanti.
Itu. Tapi Pak, apa ini nggak terlalu boros, Pak? Kalau memang
Kalau memang Bapak mempunyai uang, kenapa nggak ditabung atau uangnya itu... Alah, ngomong apa sih?
Kamu, sudahlah. Kamu dari dulu itu orangnya monoton, ngerti nggak? Nggak punya keinginan maju, nggak punya keinginan.
Apa? Hah? Erni tuh, contoh. Hah? Contoh Erni. Kasih tahu dia tuh. Suruh masuk. Tekangin dong.
Sana, sana, ujung sana. Oh. Duh, hati-hati dong, mahal ini. Ah. Itu Mas, kursinya taruh.
Mas, gimana? Bagus nggak barang-barangnya? Belakang, taruh belakang.
Kamu memang pinter untuk ngatur rumah. Mas bisa aja. Di sini.